Bagi banyak orang, diet adalah cara paling ampuh menurunkan berat badan.
Metode diet bermacam-macam, mulai dari menghitung kalori dan membatasi asupan makanan.
Menghindari makanan mengandung gula atau yang ekstrim.
Seperti mengurangi porsi makan hingga kurang dari seperempat porsi yang biasa dikonsumsi.
Norita Wardani, warga Surabaya, pernah melakukan ini.
Setiap hari selama 1,5 tahun, dia pernah menjalani diet ekstrim.
Memang tubuhnya jadi cepat langsing, tapi Norita juga jadi akrab dengan penyakit.
Pagi, saya hanya makan 3 slice kentang.
Saya pakai kentang yang ukuran besar.
Hanya 3 slice tipis, lalu ada sedikit sayur.
Lalu pakai apa ya, ikan-ikanan yang digoreng dengan sangat sedikit minyak.
Sudah, itu saja.
Pagi, siang, dan
Maksimal makan jam 6.
Jadi saya lakukan itu sampai 1,5 tahun.
Yang ada berat badan saya turun, turun drastis.
Saya kurus, tapi kurus yang kurus tidak sehat.
Jadi seperti itu.
Dampak di tubuh gitu gimana?
Pencernaan dan sebagainya.
Yang pasti saya 1 bulan sekali saya pasti ke dokter.
Saya pasti kena maag.
saya kena emas
Selain diet ekstrim dengan mengurangi porsi makan secara berlebihan,
Ada beberapa kesalahan dalam berdiet.
Menurut dokter spesialis penyakit dalam Rumah Sakit Dr. Sutomo, Ami Vidiani.
Di antaranya mengkombinasi makanan yang salah.
Menghindari karbohidrat, terlalu banyak protein, dan melupakan air putih.
Ya, karena mereka kadang gini ya, terlalu diet ya mengurangi semua asupan dikurangi.
Beberapa ada yang dehidrasi, kekurangan cairan.
Waktu itu pernah saya ditelepon pasien saya, dia ngikuti diet ya.
Sebenarnya dietnya dia itu diet yang tinggi lemak.
Tapi dia melupakan faktor-faktor nutrisi yang lain.
Waktu itu dia kondisinya kekurangan elektrolit.
Tidak bisa jalan pasien itu.
Hanya karena diet, Bu, ya?
Iya, karena diet.
Itu diet yang salah.
Akhirnya ada juga karena dia kekurangan nutrisi.
Dia kekurangan vitamin B12 waktu itu akhirnya.
Ya itu karena itu tidak mengikuti kaidah-kaidah itu.
Menurut Dr. Ami,
Yang harus diperhatikan saat berdiet.
Adalah keseimbangan asupan nutrisi yang dibutuhkan tubuh.
Harus diperhatikan juga diet apa yang dibutuhkan.
Agar diet bisa sukses dan tubuh tetap sehat.
Menyiksa diri dengan membatasi banyak asupan.
Hanya membuat diet gagal dan berujung penyakit.
Misalnya ya kalau ada diet yang apa namanya.
Harus tinggi tinggi lemak. Ada diet ketogeniknya saya.
Kebetulan saya juga sempat mengikuti diet ketogenik.
Tinggi lemak, oke tinggi lemak, tapi carilah lemak yang bagus.

Terus rendah karbo, oke rendah karbo.
Kita tidak perlu harus makan nasi.
Kita dari sayur juga bisa dapat karbohidrat ya.
Terus lemaknya tadi juga good fat.
Dan jangan lupakan fibernya, mas, seratnya.
Karena kalau terjadi diet kita tidak seimbang.
Itu akan merubah komposisi mikrobiota dalam saluran cerna.
Dan itu akan menimbulkan penyakit.
Yang tidak boleh dilupakan dalam berdiet adalah berolahraga.
Selain membantu pembakaran kalori dalam tubuh yang berlebih.
Olahraga juga bisa membuat mood menjadi lebih baik.
Mencegah stres, dan tentu bisa mempertahankan berat badan.
Oke, selamat menjalani diet sehat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.